Perayaan Natal bersama 2017 batal dirayakan di Monumen Nasional karena adanya perbedaan pendapat soal lokasi perayaan.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta memastikan tetap memfasilitasi perayaan Natal yang akan diadakan di JIExpo Kemayoran.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan Pemprov DKI siap memfasilitasi perayaan Natal bersama 2017 termasuk soal pembiayaan.
Anies menambahkan anggaran untuk perayaan Natal serta acara keagamaan lainnya telah masuk dalam anggaran Biro Pendidikan Mental dan Spiritual atau Dikmental DKI Jakarta.
Sebelumnya, Persatuan Gereja-Gereja Indonesia sempat bertemu dengan Pemprov DKI dan menyarankan agar penyelenggaraan Natal tidak diselenggarakan di Monas.
Melainkan di tempat tertutup.
Setelah berdiskusi dengan gubernur, perayaan Natal pun akan diselenggarakan di JIExpo Kemayoran Januari 2022.
2018 mendatang. Untuk pembiayanya berarti tetap difasilitasi Pemprov juga, Pak?
Semuanya itu menggunakan dana Bapak sponsor kah atau?
Enggak, dari mental juga ada.
Oh, ada anggaran dari pemerintah. Ada.
Tanggalnya, Pak, sudah dipastikan?
Tanggal 5 dan sudah dipesan tempat itu 2 minggu lebih.
Jadi rame-rame di luar itu saya nggak mau komentar.
Padahal sudah dipesan 2 minggu yang lalu tempatnya.
Tapi memang tujuan kami itu adalah saya komunikasi dulu sama semuanya.
Sudah semuanya ya paham baru.